Sudah sejak Oktober lalu, para pemain klub Bumi Borneo berlatih intensif untuk menghadapi kompetisi IBL musim depan.
Sebagai juru taktik, manajemen klub menunjuk Tondi Raja Sailendra, pelatih yang baru saja membawa tim basket putra DKI Jakarta meraih emas di PON Papua.
Dari 10 pemain lokal yang sudah direkrut, 6 pemain di antaranya berasal dari Kalimantan yang juga sempat memperkuat tim PON Kalimantan Barat dan Kalimantan Selatan.
Dengan skuad yang berisi mayoritas pemain-pemain muda, beberapa hal menjadi perhatian yang harus segera dibenahi tim pelatih. Jam terbang mereka sih untuk ngerasa mentalnya. Mereka kan anak-anak muda ini apa ya, masih jiwa-jiwa.
Sih. Paling kita PR kita di situnya aja. Selain itu, Bumi Borneo juga mengambil Ahmad Junaidi, salah satu pemain senior dari klub Hang Tuah.
Meski tak dibebani target tertentu oleh manajemen klub, anak-anak Bumi Borneo siap untuk memberikan kejutan dan berharap.
Dapat menembus babak playoff.

Benar-benar untuk menyatukan tim ya, karena tim baru juga kan kita. Kita berusaha keras lah untuk mengejar ketinggalan sama tim-tim lain. Untuk musim depan, Bumi Borneo juga sudah memilih Randy Bell dan Austin Mofunanya sebagai dua pemain asing.
Dari empat klub baru yang lolos verifikasi dan bisa tampil di IBL 2022, Bumi Borneo merupakan satu-satunya klub yang berasal dari luar Jawa. Erlangga Wisnuaji, Sony Sulistiono, Tangerang Selatan.